Seorang siswa kelas 2 sekolah dasar di Sukabumi tewas karena terlibat pertikaian dengan teman sekolahnya.
Saat dimakamkan, ibu korban menangis histeris tak kuasa menahan kesedihan.
Aparat kepolisian masih menyelidiki kasus ini.
Ijah menangis saat menyaksikan jenazah anak kandungnya, Saiful Rahman, dikebumikan Selasa malam.
Bocah kelas 2 SDN Lengkoang, Desa Hegarmanah, Kabupaten Sukabumi berusia 8 tahun ini.
Tewas diduga karena dipukuli oleh teman sekelasnya pada Selasa pagi.
Sebelum dimakamkan, dokter forensik mengotopsi jasad korban selama kurang lebih 2 jam.
Dari hasil otopsi, polisi menemukan adanya luka lebam di bagian pelipis kiri korban akibat hantaman benda tumpul.
Namun luka itu dianggap tidak mematikan.
Sudah melakukan pemeriksaan bedah jenazah, disaksikan sama Pak Kapolsek. Saya menemukan kekerasan, tapi memang tidak, sebetulnya tidak terlalu, tidak mematikan.
Jadi saya harus periksa lab dulu, karena mungkin arahnya ada kelainan dia di kepala, di saluran otaknya Bapak.
Kemudian ditanya kenapa menangis.
Menurut temannya itu berantem.
Berantem dengan Saifur Rahman yang sekarang ini.
Kemudian mendatangi TKP atau tempat.
Karena dikatakan bahwa Saifur Rahman ini pingsan.
Kasus ini pun masih dalam penyelidikan petugas Polsek Cibadak, Sukabumi.
Ahmad Fikri, Sukabumi.